Akhirnya seolah-olah kenikmatan berolahraganya itu agak berkurang karena badan seperti nggak menurut.
Kemarin ada ide Mas Iman yang namanya retrofit.
Bantuan kemanusiaan, evakuasi, dan lain-lain.
Sehingga saya mengkhawatirkan untuk tahun ini jangan-jangan produksi padi kita menurun.
Yang sesuai dengan cara latihan lu.
Saya kira memang tetap perlu adanya fungsi pengawasan ataupun controlling dari DPR terhadap kerja-kerja pemerintah di eksekutif.
Paling besar waktu itu pernah dapat 25.000.
November tahun lalu ya berarti ya bungkusnya itu saat kita bertandang ke sana dan harus mengakui 5-1 keunggulan dari Irak.